Wakil Presiden Yusuf Kala menjamin KTP elektronik rusak yang tercecer di Simpang.
Salabenda, Kecamatan Kemang, Kabupaten Bogor tidak akan disalahgunakan untuk pemilihan umum.
JK mengimbau masyarakat tidak perlu khawatir atas insiden itu.
Wakil Presiden beralasan Komisi Pemilihan Umum memiliki sistem pengamanan yang baik.
Untuk menghindari penyalahgunaan KTP elektronik.
Salah satunya dengan memeriksa kesesuaian foto di IKTP dengan pemiliknya.
Tidak hanya itu, masyarakat yang telah menggunakan hak pilihnya juga diwajibkan.
Mencelupkan jarinya ke tinta yang disediakan KPU.
Karena hal itu sebagai bukti masyarakat telah menggunakan hak pilihnya.
Ya kalau saya tidak tahu itu tercecer itu katanya belangkonya atau jangan lupa di KTP elektronik kan ada foto. Bagaimana bisa memanfaatkan katakanlah pergi di TPS fotonya beda dengan orangnya, masih ada pengamannya. Tidak perlu khawatir pergunakan itu.
Dan orang juga itu ada pengaman lain lagi, itu tinta.
Jadi kalau di sini pakai KTP asli, sana pakai KTP yang hilang itu. Saya tanya.